Kita beralih ke berita duka, jenazah Ibunda Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono, Siti Habibah, disemayamkan di rumah duka Puri Cikeas Bogor.
Rencananya jenazah akan dimakamkan di TPU Tanah Kusir pada Sabtu siang.
Jenazah Siti Habibah tiba di rumah duka Puri Cikeas Bogor Jumat malam sekitar pukul 10 kurang 15 menit waktu Indonesia Barat.
Menurut Herzaki Mahendra Putra, Deputi Kogasma Demokrat, rencananya jenazah akan dimakamkan di TPU Tanah Kusir, Jakarta Selatan pada Sabtu siang Bakda Zuhur.
Siti Habibah atau akrab disapa Eyang Habibah meninggal di Rumah Sakit Mitra Keluarga Cibubur Jumat 30 Agustus 2019 pukul 19.23 waktu Indonesia Barat.
Almarhumah meninggal di usia 87 tahun setelah 2 minggu dirawat karena sakit faktor usia.
SBY dan juga Mas Ahaye kelihatan sangat terpukul ya.
Karena bagaimanapun kan sudah lebih dari 2 minggu Eyang ini dirawat di rumah sakit.
Kemudian juga sejak kemarin sebenarnya kondisi Eyang lumayan naik turun ya, lumayan ngedrop juga.
Hanya keluarga lagi-lagi itu kan fokus pada penyembuhan.
Jadi kami memang tidak mengkomunikasikan ke pihak luar.
Sehingga tapi ya kita sudah berusaha.
Juga Pak SBY, Pak Sahe juga terus mendampingi beserta keluarga yang lainnya.
Sudah memberikan ya usaha yang terbaik.
Tapi ya Allah sudah berkehendak lain.
Jadi tadi Eyang Siti Habibah binti Abdul Kohar ya, pada pukul 19.23 tadi menghembuskan napas untuk terakhir kalinya. Oh.
Usai kedatangan jenazah Siti Habibah di kediaman Presiden ke-6 RI Susilo Bambang Yudhoyono pada Jumat malam,
Tak banyak kegiatan yang berlangsung di lokasi tersebut.
Hanya terdengar alunan ayat suci Al-Quran dari dalam kediaman tempat jenazah disemayamkan.
Sementara itu, rangkaian bunga ucapan bela sungkawa dari berbagai pihak.
Tampak berjajar rapi di sepanjang pagar.
Termasuk rangkaian bunga dari Presiden Joko Widodo dan Wakil Presiden Yusuf Kala.
Tenda untuk para pelayat dan pelepasan jenazah pun mulai dipersiapkan di depan pendopo rumah.